Menko Polhukam Mahfud MD mengaku hingga saat ini belum ada satu pihak pun yang meminangnya maju pada Pilpres 2024 mendatang.
Pernyataan ini disampaikan Mahfud MD usai menghadiri acara silaturahmi dan halal bihalal di Gedung Negara Grahadi, Surabaya pada Sabtu malam.
Menurut Mahfud, sampai saat ini belum ada satupun partai maupun calon presiden yang melamar dirinya maju sebagai cawapres pada kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Sebelumnya, sejumlah pihak menggulirkan wacana Prabowo Mahfud sebagai pasangan capres dan cawapres untuk pemilu 2024 setelah dua tokoh itu bertemu di rumah dinas Mahfud di Kuningan, Jakarta Selatan pada Selasa lalu.
Namun keduanya mengklaim pertemuan ini hanya sekedar silaturahmi.
Sudah siap jadi cawapresnya Pak Prabowo, Pak? Oh siap. Itu di luar itu tidak usah dibicarakan. Itu kan permainan bola itu urusan partai politik, lalu urusan masyarakat, nanti biar ketemu di situ. Kita belum boleh masuk ke arena itu.
Artinya jika dilamar Pak Prabowo gimana, Pak? Mau atau gimana, Pak?
Jika dilamar Pak Prabowo jadi cawapres gimana, Pak?
Jika seperti itu gimana, Pak?
Tidak ada jika nanti kalau sudah kompeten.
Tapi siap maju jadi cawapres, Pak ya?
Saya tidak bilang siap atau tidak siap itu nanti, belum waktu.